Bawa Paman Amuk Marugu ke ruang tahanan.
Walang Sungsang, kamu sungguh tega sekali mempenjarakan pamanmu sendiri, Walang Sungsang.
Paman, kebenaran dan keadilan harus ditegakkan, tidak memandang kita bersaudara atau tidak.
Terima kasih, Nyai Ratu Rajawa.
Semoga saja dia masih selamat.
Dia masih selamat.
Aku harus membawa dia ke tempat yang aman.
Aku harus memulihkan kekuatanku.
Menghadapi ratu siluman itu.
Kau bersembunyi di mana?
Aku tidak bisa menemukanmu dengan cara yang biasa.
Kau tak akan bisa lepas dari.
Assalamualaikum Syekh Hasanuddin.
Tolong bantu aku, Syekh.
Seperti ada suara orang yang minta tolong.
Aku harus mencoba mencarinya melalui penerawangan.
Seperti suara Syekh Nurjati.
Aku harus menariknya dari sini.
Berilah keputusan dengan adil.
Dan Tuhan kami.
Dialah Tuhan yang Maha Pemurah.
Yang dimohonkan pertolongannya terhadap apa yang kami katakan.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Terima kasih, Syekh.
Kau telah membantu aku.
Rupanya memang kita harus menjadi makhluk.
Yang senantiasa bersyukur kepada segala pertolongan Allah.
Kita tidak punya waktu banyak.
Kita harus segera pergi.
Menemukan dan mencari Gusti Prabu Siliwangi.
Yang sedang terluka oleh tombak Tulungagung.
Khawatir terjadi apa-apa terhadap Gusti Prabu.
Nyi Iroh, tolong obati.
Aduh, Raden, kunaon atuh musuh deui wae.
Lebaran teh. Nyi Iroh, sebagai
Umat Islam, kita harus menolong siapa pun dan tidak peduli siapa orang itu.
Prajurit, bawa Paman Amuk Marugun ke ruang tahanan.
Walang Sungsang, kamu sungguh tega sekali mempenjarakan pamanmu sendiri, Walang Sungsang.
Paman, kebenaran dan keadilan harus ditegakkan.
Kita bersaudara atau tidak, prajurit.
Bawa Paman Amuk Maruguh sekarang juga.
Dasar.
awas tunggu pembalasanku nanti
Anak ini baru saja menjadi anak yatim piatu.
Ia tidak memiliki siapa-siapa lagi.
Dan perkenalkan, namanya adalah Una.
Aku membawanya kemari supaya ia tidak kesepian.
Baiklah, dia akan bersama.
baiklah dia akan bersama aku
Maukah kamu menjadi temanku?
Dengan senang hati, Raden.
Insya Allah kau akan banyak belajar di sana.
walau saat mengceritakan gerakan

itu adalah kehendak kebenaran
puan native undang tahu apa
Aku.
Perampok busuk! Keluar!
Keluar! Siapa kau? Berteriak-teriak di wilayah.
Berani benar bikin ulah di sini. Aku Pangeran Tapak Wulu yang akan mencari.
kau belum tahu siapa
Hahaha.
Kau belum tahu siapa aku. Aku Kiso.
Perampok sakti mandraguna.

Di mataku, kau
kau belum tahu siapa kau berteriak teriak di wilayah